Setelah berpuasa satu bulan lamanya.
Lebaran jadi saat tepat dan tidak boleh dilewatkan untuk mencicipi berbagai menu khas.
Mulai dari ketupat sayur, opor ayam, rendang, hingga berbagai kue kering.
Seperti ibu rumah tangga yang satu ini, Sarah.
Berbagai hidangan Lebaran yang disiapkan tentu tidak afdol kalau tidak dicobanya. Banyak ya, ada ketupat, rendang, opor ayam, sambal goreng ati, kue-kue kering juga. Kue keringnya apa aja? Ada apa ya? Nastar, keju, kacang, kue bawang. Banyak deh, icip-icip doang. Itu Enggak lah. Kenapa? Kan dikit doang.
Dokter dan ahli gizi Tan Shot Yen mengatakan,
Mencicipi berbagai menu khas Lebaran tidak apa.
Tapi yang harus diperhatikan adalah jumlahnya dan jangan lupa mengkonsumsi juga buah dan sayur.
Idealnya, satu porsi piring setengahnya berisi ketupat, opor, rendang,
Dan setengahnya lagi diisi sayur dan buah.
Sedangkan kue kering dapat dijadikan sebagai dessert.
Namun jumlahnya juga jangan berlebihan.
Tolong diingat, selai nanas tidak sama dengan nanas.
Bahkan kita udah pernah punya bikin percobaan nih ya.
Yang namanya buah kering, entah itu nanas dikeringin, entah itu pisang dibikin keripik pisang.
Itu kalorinya lebih gede daripada kita makan pisang beneran yang masih dalam bentuk buah.
Jadi hati-hati dengan makanan yang istilahnya kering-kering. Nah,
Menurut Dr. Tan,
Salah satu hal yang sering disalah
Artikan juga adalah bahwa santan bisa memicu kolesterol.
Hingga banyak yang menggantinya dengan susu.
Hal ini adalah keliru.
Karena santan berasal dari tumbuhan kelapa.
Dan sama sekali tidak ada kandungan kolesterolnya.
Kelapa itu punya disebut dengan long chain, medium chain, dan short chain.
Jadi arti ada lemak jenuhnya tuh ada yang rantai pendek, rantai medium, dan rantai panjang.
Dan mereka juga punya yang disebut dengan asam laureat.
Dan ini menguntungkan sekali sebetulnya.
Menjadi tidak menguntungkan satu apabila santannya diangetin.
Nah, lalu muncul radikal bebas.
Lalu muncul yang disebut dengan minyak kelapa yang sifatnya lebih jenuh daripada santannya.
Jadi bikin santan sendiri dan saya.
Masukkan santan ke dalam makanan jika ingin segera dikonsumsi.
Dan sebaiknya tidak dihangatkan.
Misalnya ketika ingin membuat sayur.
Santan baru dituangkan ketika
Akan dimakan.
Berbagai penyakit seperti kolesterol tinggi, asam urat, obesitas, dan diabetes.
Tidak hanya diidap oleh orang-orang tua.
Tetapi bisa menyerang semua usia.
Jadi jangan lupa untuk menerapkan makan sehat dan seimbang setiap saat ya. Sandra Insanasari, Endri Rizaldi,